Pemberhentian sebagai mahasiswa Universitas Bunga Bangsa.
Lo bener-bener mau dikeluarin dari kampus ini?
Gue tuh yakin ini semua ada campur tangannya si pangeran.
Gue udah menduga kalau ini bakal.
lepas senangan gue gak
gue gak mau
lepas ini ya
putri putri putri
Ya ampun Putri, gak apa-apa kan?
Lo tuh ceroboh banget sih.
Beberapa kali lo hampir celaka gara-gara berurusan sama pangeran.
Lagian kenapa sih lo deket-deket sama pangeran?
Lo udah tau kan kalau lo deket-deket sama dia, lo pasti ada masalah.
Lo kenapa, Put?
Pemberhentian sebagai mahasiswa Universitas Bunga Bangsa.
Lo bener-bener mau dikeluarin dari kampus ini?
Gue tuh yakin.
Ini semua ada campur tangannya si pangeran.
Gue udah menduga kalau ini bakal terjadi.
Pangeran gak bakal tinggal diam sama apa yang lo udah lakuin ke dia.
Terus gimana dong?
Kenapa lo gak laporin ini lagi ke LPSM?
Itu gak bakal bisa bikin pangeran berhenti.
Semakin dia dilawan.
Semakin dia jatuhin harga diri lo.
Terus gue harus gimana?
Kalau lo masih pengen kuliah di sini.
Kunci satu-satunya cuma bokapnya pangeran.
Gue harus temuin papanya pangeran.
Terus gue harus ngemis-ngemis supaya gue gak dikeluarin dari kampus ini gitu.
Tenangin diri lo dulu.
Jangan ceroboh lagi.
Lo jangan deket-deket lagi sama pangeran.
Apalagi bikin masalah sama dia.
Makasih ya udah nolongin gue.
Aku.
Dia juga ngapain?
lepas tangan gue gak
Emang bener ya.
Gak ada capek-capeknya nyari ribut sama gue.
Kalau gue gak diawasin ya.
Gue samperin dia sekarang.
Gak tega banget gue ngeliatnya.
Ya udah, samperin sana.
Udah, mending sekarang lo ambil semuanya.
Ya tapi.
udah aku saran
Mau ngapain lagi sih di sini?
Gak tega banget gue ngeliat lo kerja berat kayak gini.
Gue bantuin ya.
Gak usah sok peduli deh.
Udah sini gue bantuin, gak apa-apa.
Gue gak butuh bantuan lo.
Gue mau bantuin gak apa-apa.
Gimana caranya ya?
Kuku gue habis perawatan lagi, nanti rusak lagi.
Gue kan habis perawatan.
Lo daripada di sini.
Iya, tapi kan gue mau bantuin.
Gue gak butuh bantuan lo sini.
Ih, apaan sih, orang gue mau bantuin beneran.
Ih, gue mau bantuin. Gue gak butuh bantuan lo, sini.
Tapi gue mau bantuin.
Gue gak mau dibantuin sama lo.
Dia gangguin saya kerja nih.
Mendingan suruh cabut.
Lo mendingan sekarang cabut dari sini.
Jangan tarik-tarik, lo gak inget kita lagi diawasin.
Udah deh, tenang aja.
Gue bakal bikin semua kaca kampus jadi kinclong.
Lo aja bersihin kaca gak bisa.
Aku punya ide bagus.
Susah senang kita bareng-bareng.
Oh, ternyata itu ide lo.
Minta temen-temen lo buat ngerjain tugas lo, ya?
So, kita berdua sekarang bisa ke kantin.
Yuk, gue yakin banget pasti lo lapar kan udah seharian kerja gini.
Kerjaan pangeran itu belum selesai.
Apa yang kamu lakuin ke kedua teman kamu itu?
Sama dengan bullying.
Saya kenakan sanksi sosial juga. Iya.
Apaan sih, Mas?
Saya nggak ngebully ya, orang mereka berdua sendiri yang mau.
Iya kok, Pak, kita nge-volunteer sendiri.
Gak ada yang maksa juga.
Tuh, saya tuh mahasiswa baik-baik.
Gak pernah ngebully-bully orang.
Saya setuju, Pak.
Yang Mel bilang ini bener kok.
Dia ini mahasiswa yang baik banget.
Dia aja secara sukarela.
Mau bantuin saya bersih-bersih semua kaca yang ada di sini.
Ya kan, Mak?
iya kan mal
Pak, jadi karena udah banyak orang yang ngebersihin kaca di sini.
Kamu saya kasih waktu 30 menit buat istirahat.
Setelah itu kamu lanjutin lagi kerjaan kamu ya.
Kalau harus bersih-bersih kaca.
Ya namanya juga mahasiswa baik.
Ya kan, Ma?
Kamu kerjain tugas pangeran.
Nggak pakai tapi-tapian.
Sekarang juga kamu kerjain tugasnya.
Ada yang dibully tuh.
Kalian ke mana?

Sampai jumpa.